Saya cintai di dunia ini, Pak. Saya kangen banget sama dia. Pak Rusli, Bapak mau nggak bikin saya jadi senang lagi?
Gerakan ini. Terus, ini. Bapak jelek. Terus Bapak bilang Amira jelek. Oke, ulang sekali lagi, Pak. Bapak jelek. Amira jelek. Kayak gitu, Pak. Oh iya, saya ingat banget, Pak. Bapak pernah ngelakuin gerakan ini sama... Gerakan tangan itu. Ya, saya ingat. Saya ingat gerakan tangan itu. Gawat, kenapa si Amira
Itu di hadapan Iksan. Iksan pasti sekarang kaget sekali dan pasti dia akan.
nih kamu lihat nih kaki ibu sehat sehat aja kan

Kan? Loh, Om Wisnu bilang ibu jatuh dari kursi waktu lagi bersih-bersih. Terus katanya ibu kemungkinan kakinya patah.
Benar Mas Wisnu ngomong seperti itu?
Aku lakukan itu demi kamu juga, Utari.
Tadi dia diam-diam ketemu sama orang yang mirip Iksan.
Amira, jadi kamu masih ketemu dengan orang itu?
Bu, Amira tadi nggak sengaja ketemu sama orang itu, Bu.
Nggak sengaja bagaimana?
Orang aku tadi lihat kamu ngobrol akrab sama dia kok.
Bukan cuma itu, Utari.
Anak ini sepertinya belum mau menerima kematian ayahnya.
Tadi aku lihat.
Dia mencoba mengajari orang yang mirip Iksan itu gerakan tos yang biasa dia lakukan dengan Iksan.
Amira, apa yang kamu lakukan?
Bukan gitu, Bu.
Om Wisnu tolong.
Kamu itu seharusnya.
Bukannya membela diri terus.
Atau jangan-jangan memang kamu ini mau bikin ibu kamu jadi sedih?
Amira, padahal ibu kamu tuh sengaja menjauhi orang itu supaya ibu kamu nggak ingat sama ayah kamu lagi.
Ini yang kamu lakukan malah sebaliknya.
Anak
Apa kamu cukup.
Amira, kamu mau bilang
Om Wisnu itu mengada-ngada.
Terus kamu juga mau bilang kalau Om Wisnu itu tidak melihat kamu melakukan gerakan tos itu sama orang yang mirip ayah kamu?
Amira memang sempat ngelakuin gerakan tos itu, Bu.
Jadi selama ini kamu masih menganggap orang itu sebagai ayah kamu?
Kamu tuh masih mau jadi anak ibu gak sih?
Kenapa sih kamu nggak nurut sama ibu?
Kamu tuh kenapa sih, Amira nggak percaya sama ibu?
Kamu terima aja kenyataan.
Setiap kali ibu melihat orang itu, hati ibu menjadi sakit, Amira.
Itu mengingatkan ibu kalau ayah kamu itu tidak mungkin akan kembali lagi.
Kamu mau tahu rasanya seperti apa?
Dan saking sakitnya Amira.
Karena ibu merasa ibu gak kuat untuk hidup.
Dan lebih baik kamu mati.
Ibu sakit, terus ibu mati gara-gara kamu.
Supaya kamu bisa bebas bertemu dengan dia?
Ibu jangan ngomong kayak gitu dong, Bu.
Amira mohon jangan ngomong kayak gitu.
Kalau gitu kenapa?
Kenapa kamu masih melakukan hal itu?
Yaudah kalau gitu Amira nggak akan ketemu sama dia lagi, Bu.
Amira janji Amira gak akan ketemuin dia lagi.
Amira minta maaf, tadi tuh Amira benar-benar nggak sengaja, Bu.
Nggak sengaja ketemu sama orang itu.
Amira, ibu melakukan ini semua demi kebaikan kamu.
Demi kebaikan kamu.
Amira. Maafin Amira ya, Pa.
Mudah-mudahan dengan begini semuanya kembali berjalan lancar.
Sebelum Iksan sadar kembali, dia harus dekat dulu dengan putrinya yang sebenarnya.
Waktu itu aku lihat Mas Ihsan di tempat ini.
Mungkin aja dia tinggal di sekitar sini.
Kalau aku tunggu terus di sini, mungkin nanti bisa ketemu sama Mas Isan.

Non. Nyonya.
Mama ngapain di sini, Ma?
Mama pasti lagi mencari orang yang bernama Ihsan kan, Ma?
Ayahnya Amira itu.
Kemarin Mama lihat dia di sini.
Di sekitar sini, Zaira.
Karena itu Mama sekarang ke sini.
Siapa tahu bisa lihat dia lagi.
Mama kenapa sih ngebela-belain sampai kayak gini?
Bahkan waktu itu aja papa udah pernah marah sama mama.
Dan Mama sekarang masih berusaha untuk mencari orang itu.
Apa ayahnya Amira segitu pentingnya ya buat Mama?
Mama itu ke sini cuma mau memastikan.
Apakah ayahnya Amira itu memang masih hidup?
Enggak, aku yakin alasannya bukan cuma itu.
Jangan-jangan dulu hubungan mama dan ayahnya Amira memang sudah sangat jauh.
Makanya sampai sekarang pun Mama nggak bisa ngelupain ayahnya Amira.
Mungkin memang benar.
Aku adalah anak dari.
Dari hasil hubungan mereka.
Aku sekarang harus paksa mama untuk ngaku.